Menghisap darah siluman ular yang rasanya sedap. Kurang ajar! Ah, ampun. Ampun, Nona, ampun. Ampun, ampun. Nggak ada ampun buat orang jahat kayak kamu. Kamu pasti udah banyak membunuh siluman, kan? Ampun, ampun. Saya janji.
Saya tidak akan melakukannya lagi, saya janji. Ampun. Saya mohon ampun, Neng. Awas kalau kamu sampai
Tidak, Neng. Saya janji, saya tidak akan mengganggu Neng lagi.
Terima kasih, Neng.
Neng sangat baik sekali.
Saya tidak akan mengganggu Neng lagi.
Makasih, Nek.
Yuk kita pergi.
Kok dilepasin sih, Kak?
Dukun itu kan jahat banget.
Dia hampir ngebunuh kita.
Ternyata dua siluman itu sakti juga.
Saya akan balas dendam.
Hijau, putih.
Hah? Kok bisa ada di
Aku baru tahu.
Kalau ular itu bisa pulang ke rumah.
Seperti anjing atau kucing.
Ih, dasar cowok kurang ajar.
Mukulnya keras banget lagi.
Kita nggak bisa kayak gini terus.
Ular putih sama ular hijau.
Akan selalu hilang setiap kita keluar dari gentong.
Tenang aja, Kak, aku ada ide.
Kamu yakin di hutan ini ada ularnya?
Kak, yang namanya hutan.
Jangankan ular, harimau juga ada.
Tuh, aku nemu satu.
Hah, Kalintang udah dapet.
Tadi kakak.
Habis masak.
Kembali lagi ke dalam genteng.
Mereka pulang sendiri.
Udah sembuh sekarang.
Ternyata kulit ular itu cepat pulih ya.
Nggak seperti kulit manusia.
Waktu ularnya nggak ada dicariin.
Sekarang ularnya udah ada.
Kok malah dilepasin?
Ular itu kan hewan liar.
Kasian kalau ditaruh terus di dalam gentong.
Aku kan cuma sekedar pengen menyembuhkannya.
Dan kalau misalnya aku terus taruh di dalam gentong,
Berarti aku menyiksa dia dong.
Udah susah-susah dicariin.
Gak tahu diri.

Orang wanita.
Yang satu selalu pakaian putih.
Yang satu lagi berpakaian hijau.
Ah, itu sih Neng Lintang sama Neng Dinta.
Temennya Krisna, Pak.
Wah, saya lihat sendiri.
Mereka berubah wujud.
Jadi dua ekor ular putih.
Dan ular hijau.
Wah, enggak.
Kalian semua harus hati-hati.
Ular itu akan memakan.
Satu persatu penduduk desa ini.
Oh iya, jadi ini sama ini gitu.
nah ini buat aku
Yang pakai baju.
Mereka kakak beradik.
Penghuni desa.
Juragan. Mereka.
Tinggal di tengah hutan.
Suruh dia ke penggilingan. Yang jepitan, jepitan, jepit. Yang jepit, jepit. Yang jepitan, jepitan. Yang jepitan, jepitan. Yang jepitan, jepitan. Ini berapa ini?
Ya udah, buat penglaris ambil aja.
Ya. Makasih ya.
Untuk apa harta berlimpah?
Untuk apa kekayaan di mana-mana?
Kalau hati terasa hampa.
Udah aku bilang aku nggak mau nikah sama kamu.
Itu sifat dari wanita kan?
Berapa banyak lagi?
nggak aku mau ikut
Emangnya kamu pikir aku bisa dibeli dengan uang?
Bahkan dengan berlian sekalipun aku nggak mau.
Kamu salah nilai aku.
Ini yang bikin aku makin suka.
Jangan kurang ajar sama kakakku ya.
Dinta, udah berkali-kali aku bilang.
Jangan gunakan kekuatan kita di depan orang.
Kalau orang tahu kita ini siluman, bagaimana?
Tapi Juragan Bronto itu udah kurang ajar, Kak.
Dia pantas dikasih hukuman.